Pandangan strategis yang berbeda.
Yang dilakukan Bapak Joko Widodo dan pemerintahnya menarik dan populer untuk satu dua generasi.
Tapi tanah tidak tambah dan bangsa Indonesia tambah.
Tiap tahun kurang lebih 3,5 juta.
Jadi kalau Bapak bangga dengan bagi 12 juta, 20 juta,
Pada saatnya kita tidak punya lagi lahan untuk kita bagi.
Jadi bagaimana nanti masa depan anak cucu kita?
Jadi kami strateginya berbeda.
Kami strateginya adalah Undang-Undang Dasar 1945 pasal 33.
Bumi dan air dan semua kekayaan alam.
Yang terkandung di dalamnya dikuasai oleh negara. Baik, waktunya.
Rakyat Indonesia yang saya cintai,
Pembagian yang tadi sudah saya sampaikan hampir 2,6 juta itu adalah memang agar produktif.
Dan sekali lagi kita tidak memberikan kepada yang gede-gede.
Saya tahu Pak Prabowo memiliki lahan yang sangat luas di Kalimantan Timur.
Sebesar 220 ribu hektar.
Juga di Aceh Tengah 120.000 hektar.
Saya hanya ingin menyampaikan bahwa pembagian-pembagian seperti ini tidak dilakukan masa pemerintahan saya.
Ini paradigmatik sudah cukup konfrontatif hitam putih belum melihat?
Iya, ini soal yang tajam, tapi Pak Jokowi menjawab hal yang salah itu.
Karena yang dimaksud adalah tanah yang secara legal bermasalah.
Ya kalau tanya Prabowo itu produktif dan nggak bermasalah, ngapain dipersoalin kan?
Jadi reaksi itu yang justru hilang dari tadi konsep paradigmatik itu.
De Soto misalnya juga ada problem.
Karena itu orang karena gagal, banyak yang gagal itu.
Karena nggak ada perhitungan tentang efeknya dalam jangka waktu panjang.
Jadi dia gagal sebetulnya.
Soto itu dapat hadiah Nobel karena teori.
Ini loh. Betul, tetapi kemudian dia gagal menyebabkan akumulasi justru menjadi terbalik.
Karena itu muncul hoax itu, bukan hoax ledekan tuh.
Namanya kan Fernando de Soto.
Itu ledekan sebenarnya.
Itu cara membandingkan yang lebih baik.
Nah, yang berikut adalah soal apa tadi itu?
Ya itu tadi.
Kita masih bicara soal tanah.
Iya, jadi Pak Jokowi sebetulnya bereaksi untuk hal yang keliru.
Nah, karena itu kemudian tadi seharusnya lebih cepat aja bikin fact checking gitu kan.
Faktanya apa sebetulnya tuh?
Nah, coba kita perhatikan, Pak Jokowi bahkan menghafal jumlah hektar tanahnya Prabowo kan.
Berarti sudah dipersiapkan.
Dari awal memang dipersiapkan itu.
Tapi keluar di tempat yang salah.
Bukan dengan cara itu membantah dalil Prabowo.
Oh, jadi itu tidak tepat, senjata yang tidak tepat untuk pertanyaan yang berbeda gitu.
Kenapa menurut Anda?
Tandanya lo cek aja itu tanah liar apa tanah yang legal kan soalnya kan.
Menurut Anda memakai senjata itu apakah memang
Kecepatan keluarin peluru.
Akibatnya nanti besok pasti jadi rame itu.
Oke, Mas Nusron gimana?
Itu senjata yang salah tadi kata Rocky.
Rocky itu selalu memandang Jokowi selalu salah.
Ada kalanya dia salah, ada kalanya benar-benar salah. Kita sendiri.
Ada dua kata kunci tadi dari statementnya Pak Jokowi tadi yang membuat itu mempunyai makna paradigmatik.
Pertama, saya tidak membagikan tanah-tanah yang sebesar yang dimiliki oleh Pak Prabowo itu.
Yang punya di Kalimantan Timur 220 ribu hektar tadi itu.
Sama 125 ribu di Aceh Tengah itu pada masa periode saya.
Pada masa periodenya Pak Jokowi tidak ada konsepsi pemberian HGU.
Maupun hak guna pakai tanah naik, baik tanah-tanah yang dalam konteks HGU itu sedang bermasalah maupun digunakan kembali.
Oleh itu yang diminta ulang.
Tapi apa? Tetapi ada dua kata kunci lain yang dari Pak Jokowi tadi.
Untuk kepentingan apa? Produktif.
Jadi yang digunakan adalah kalimatnya adalah memberikan uang ini kepada rakyat kecil sesuai dengan konsepsi De Soto untuk kepentingan produktivitas rakyat.
Jadi pas sekali menurut Anda?
Pas, kenapa? Pertama, ini kan dalam konteks bicara tentang keadilan sosial.
Yang kedua dalam konteks tentang poverty alleviation, pengentasan kemiskinan.
Orang miskin itu hanya bisa diatasi bukan dengan diberikan bantuan sosial.
Tapi dikasihkan kreasi, job creation.
Dikasih pekerjaan. Dengan dia punya tanah, maka dia mempunyai standing yang kuat.
Dia mempunyai pekerjaan yang kuat, mempunyai ruang produksi yang kuat.
Dan dengan tanahnya disertifikasi dalam bentuk HGU tadi, dia bisa gunakan untuk akses yang lain.
Ya memang, tapi kan ada konteksnya itu. Bahwa hukum nggak berlaku surut.
Ya nggak ada poin, Pak. Saya nggak melakukan itu.
Ya, oh ya, bukan berarti yang kemarin itu salah.
Kan yang mesti diperiksa tanahnya Prabowo sebanyak gitu itu legal apa nggak legal itu.
Ini bukan masalah salah tidak salah.
Ini bicara masalah dimensi keadilan sosial.
Keadilan sosial basis pertama adalah kepastian hukum terhadap pemilikan.
kalau gak iya rampok dong
Tapi bukan masalah rampok.
Backman yang terbangun terpakti di dalam kalangan masyarakat hari ini adalah omongan dalam agora.
Atau dalam pasar menurut kamu itu bahwa terjadi kesenjangan kepemilikan lahan.
Ada 8 orang atau 10 orang menguasai jutaan, bahkan puluhan juta tanah.
Sementara yang lain itu tidak memiliki.
Kemudian muncul ratusan.
Ini.
Kasus.
Raison d'être-nya kan seperti itu, Pak Rocky. Nanti Mas Burhan terakhir ya.
Tapi problemnya bukan begitu.
Presiden itu nggak boleh mengeksploitasi bad mind publik.
Yang kadangkala itu populisme aja.
Bisa semua orang tiba-tiba merampok tanah di mana-mana.
Kalau presiden mengeksploitasi Bukan mengeksploitasi.
Faktanya begitu kan.
Ini dilindungi dalam bentuk.
Dijawab dalam bentuk regulasi negara.
Di SK kan bukan kemudian dikasih kesempatan dia merampok.
Mau mengambil alih tidak.
Dasarnya apa coba?
Tadi karena di back mind maka dilayanilah oleh Pak Jokowi back mind publik itu kan.
Kan itu kacaunya di situ.
Kalau itu legal, sebutkan itu legal.
Kalau dia produktif, sebutkan itu produktif.
Yang dibagikan itu tanahnya siapa?
Tanah orang yang di dalam konteks perjanjian dikasih HGU selama waktu tertentu mangkrak kan?
Tapi kalau kemudian diurus benar kan dibiarkan.
Kecuali pada masa periode tertentu kan.
Ya sudah, kalau benar kau akuin benar dong.
Yang salah adalah membandingkan tanah.
Saya nggak pro tanah Prabowo, itu urusan dia.
Tapi cara presiden membuat perbandingan itu yang ngaco.
Karena mau dianggap bahwa tanah Prabowo ini nggak legal.
Karena itu juga kita akan bagikan dengan cara yang itu.
Kan di belakang itu ada asumsi itu.
Yang disebut dengan back mind.
Jadi dia Presiden Jokowi atau calon Presiden Jokowi menunggangi back mind dari street justice.
Dan itu bahaya.